Ya, produksi yang awalnya hanya dikerjakan oleh satu penjahit kini mencapai belasan penjahit.
Belum dilantik pasca pilkada untuk melaksanakan program vaksinasi.
Kita maksudnya tidak perlu kita mempersoalkan ya, atau kita melihat kita punya perbedaan.
Akhirnya kita kembali lagi di episode ke-100.
Karena sudah ada kejelasan SOP tadi, baik itu bis ataupun penumpangnya.
Sebenarnya sudah mereka miliki, hanya saja tidak terbaca oleh sistem. Dan kita akan melihat.
Iya. Oh. Ya, tapi si papa pernah.
Fernando, cuma Fernandonya nggak dapet menit.
Data hasil investigasi akan dianalisis.
Saya juga mempunyai kebijakan.
Akhirnya ya udah, Agustus 2015 gue pergi, cabut.
Di kolom komen lah ya kita.
Bakalan bawa siapa untuk pemain asingnya, karena yang gue lihat masih tiga deh setahu gue. Tiga pemain
Yang kedua adalah standar etika yang tinggi.
IHSG tidak pernah jatuh ke zona merah.
Atau gak tau ya gue, seinget gue Kelly.
Hal yang mungkin sedikit dilupakan ya.
Bung Karno, Bung Hatta, semua menteri kan ditangkap Belanda.
Visi kami adalah merombak atau lebih mengkelirkan SOP-SOP datang dan berangkatnya bis.
Lalu ada Nemanja Bjelica.
Kita menghadapi Uzbekistan kemarin punya beberapa peluang tapi tidak bisa dimanfaatkan.
Jadi itu jadi salah satu motivasi saya juga.
Cukup bisa dimengerti lah dari Coach Peja Lukic ya. Kalau misalnya sebelumnya Maltis Kimbrough bisa.
Jadi kita harus ada kejelasan.
Misi dan visi juga untuk ikut menyemarakkan sales mereka dan memperkenalkan pusaka kuliner.
Ya nggak dirayain sih Kak, udahlah yang penting ulang tahun aja. Masa cewek
Negatif, namun juga berdampak positif bagi perekonomian dunia maupun Indonesia. Dampak
Jadi saat itu kita akhirnya kesulitan di saat Lebaran tersebut.
Sedang berlangsung penjelasan-penjelasan maupun tanya jawab dari hakim.
Dari paham radikal untuk kembali mengakui keberadaan.
Di dalamnya sudah termasuk juga ada PSO.
Turn up every day in one of the toughest jobs around also need to know that their senior management give a damn and are fixing problems. Australia hanya akan.
Belum bisa dijadikan sebagai jawaban akhir.
Ini tidak mampu menahan laju penyebaran varian Delta, Pak?
Terserah dia, dia mau pakai baju Kangen Band kayak mau pakai apa gitu.
Jadi bawa ke dalam itu membawa prinsip-prinsip kedamaian.
Kemarin itu kita bawa satu koper besar, satu micro stroller.
Kalau timingnya sudah pas akan dieksekusi lagi, Mas?
Tapi kita hanya lihat di garis berwarna oranye, yang paling di highlight adalah Gibran.
Oke, berarti kan memang kita melihat ada peran yang berbeda begitu ya yang dijalankan oleh para terdakwa ini.
Tapi juga ada olahan lain seperti perkedel kentang, perkedel jagung, aneka olahan ikan, dan aneka sate jeroan.
Bagaimana bila hak hak nasabah akan dilindungi.
Menurut gue cukup oke. Minimal nggak berada.
Yang nantinya akan berdampak baik pada kesejahteraan anggotanya.